Melalui Peraturan Menteri Pendidikan Nomor 25 Tahun 2020, Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Republik Indonesia memberikan skema pembiayaan uang tengah semester yang meringankan mahasiswa.
Perguruan tinggi negeri di seluruh Indonesia. Di kota Surabaya, tiga perguruan tinggi negeri sudah
Menerapkan skema tersebut dengan kuota yang bervariasi. Hingga 20 Agustus 2020, Universitas
Negeri Surabaya sudah memberikan keringanan kepada 8.000 mahasiswa dengan cadangan anggaran.
Sebanyak 25 miliar rupiah. Untuk itu, UNESA melakukan efisiensi pengeluaran sebagai upaya agar tak terjadi.
Drop out. Kita melakukan efisiensi ketat betul, jadi kegiatan-kegiatan yang tidak prioritas.
Di semua unit kerja dan fakultas kami minta untuk dipending. Kemudian kegiatan-kegiatan yang bersifat
Yang tidak prioritas juga kami minta untuk dipending. Sementara Universitas Airlangga sudah
Memberikan keringanan kepada lebih dari 9.000 mahasiswa. Tak ada kuota yang diberikan secara
Khusus. Setiap pengajuan akan diterima dengan ketentuan besaran potongan berdasarkan hasil.
Verifikasi. Jadi sebenarnya hampir sudah mendekati final semua. Ya mungkin masih ada sedikit yang
Karena beberapa mahasiswa semester akhir itu kemungkinan juga kadang-kadang masih ragu-ragu ya.
Ini nanti saya bisa yudisium sampai Oktober ini atau tidak, ragu-ragu ya, mungkin mereka belum sempat.
Mengirimkan surat begitu, Mbak. Tapi prinsipnya kami berikan kemudahan lah bagi adik-adik mahasiswa.
Menjawab aksi demonstrasi mahasiswa, Universitas Pembangunan Nasional Veteran Kota Surabaya mengaku
Telah mengimplementasikan 9 skema bantuan yang digabungkan antara program banding uang.
Kuliah Tunggal UPN, Kartu Indonesia Pintar, dan skema bantuan Permendikbud. Seluruh mahasiswa
Di semester gasal mendapat kesempatan yang sama. Seluruh mahasiswa di semester gasal depan ini.
Itu tidak ada cantolan peraturannya di permen, gitu. Tidak ada.
Sehingga kami sudah memberikan pengertian pada mahasiswa dengan harapan.
Jangankan Anda menuntut 50%, kalau Anda mengusulkan benar-benar tidak mampu.
Bisa sampai bebas gitu. Yang bebas sementara tadi, yang skema bebas.
Rivens Klifah Reza, salah satu mahasiswa UPN Veteran Surabaya,
Mengaku terpaksa mengajukan keringanan.
Karena terbentur minimnya kemampuan ekonomi keluarga.
Ia pun melengkapi sejumlah berkas pengajuan demi mendapatkan potongan uang kuliah hingga semester akhir.
Ya karena kondisi ekonomi keluarga sih.
Ya apa kayak adik juga kuliah, saya juga kuliah.
Kasihan kalau apa itu UKT-nya mahal.
Hal dan ada.
Beberapa poin-poin memang.
Mungkin yang pasti wajib itu kayak KTP orang tua.
Sama kayak apa ya, dokumen-dokumen pendukung.
Seperti kayak pembayaran, bukti pembayaran listrik selama 3 bulan.
Terus sama STNK.
Sampai kayak minta surat rekomendasi dari apa?
Kenapa kok mengajukan?
Dan kondisinya kenapa.
Bikin surat pernyataan gitu aja.
Dari keringanan biaya di tiga PTN tersebut,
Lebih dari 19.000 mahasiswa dapat melanjutkan kuliah dengan potongan uang kuliah.
Eka Rima, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.